Dalam konferensi pers di Jatim Park 3, Kota Batu, Jumat sore,
Ongen yang bertarung di kelas bulu 57,1 kg berupaya membidik sejarah menjadi juara dunia tercepat di bawah 10 pertarungan.
Sementara Daud Chino Yordan yang memiliki rekor 39 kali menang dan 4 kali kalah.
Menyatakan tengah membidik sejarah meraih gelar juara dunia ketiga di tiga kelas dan organisasi berbeda.
Dalam pertarungan melawan Mokoena, Daud memperebutkan gelar juara dunia kelas super lightweight 63,5 kg versi IBA dan WBO Oriental.
Daud Chino Yordan yang dilatih Pino Bahari optimis bisa memenangkan laga.
Sejarah mencatat bahwa saya pernah kalah melawan tinju Afrika di Indonesia pada tahun 2003.
Namun saya pikir kekalahan tersebut tentu.
Memberikan pelajaran banyak bagi saya.
Artinya setiap kekalahan atau setiap pengalaman tentu mengajarkan saya banyak hal.
Di antaranya bagaimana harus bertarung, bagaimana harus melakukan penyerangan.
Ataupun melakukan pukulan apa yang harus dilakukan.
Dan tentunya beserta tim kami selalu berdiskusi, kami selalu berlatih.
Kami selalu mempersiapkan diri untuk nanti apa yang harus dilakukan di atas ring.